Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 18 dan 19 Oktober 2022.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar
Suku bunga deposit facility juga tetap sebesar dua.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar
Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar dan sistem keuangan.
Di tengah perkiraan inflasi yang rendah dan upaya untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan seluruh bauran kebijakan.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendukung upaya perbaikan ekonomi lebih lanjut.
Melalui berbagai langkah berikut ini.
Pertama, melanjutkan kebijakan nilai tukar rupiah.
Untuk menjaga stabilitas nilai tukar yang sejalan.
Dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Kedua, melanjutkan penguatan strategi operasi moneter.
Untuk memperkuat efektivitas stand kebijakan moneter yang akomodatif.
Tiga, melanjutkan kebijakan makroprudensial akomodatif.
Rasio intermediasi makroprudensial (RIM).
Dengan parameter disinsentif batas bawah sebesar
Untuk berlaku 1 September sampai dengan 31 Desember 2022.
Dan 84% sejak 1 Januari 2022.
Serta rasio penyangga likuiditas makroprudensial (PLM) sebesar 6%.
Dengan fleksibilitas repo sebesar enam.
Dan rasio PLM syariah sebesar 4,5.
Dengan fleksibilitas repo sebesar
Keempat, melanjutkan pelonggaran ketentuan uang muka kredit pembiayaan kendaraan bermotor.
Untuk semua jenis kendaraan bermotor baru.
Untuk mendorong pertumbuhan kredit di sektor otomotif.
Dengan tetap memerhatikan prinsip kehati-hatian dan manajemen risiko.
Berlaku efektif 1 Januari 2022 sampai dengan 31 Desember.
Kelima, melanjutkan pelonggaran rasio loan to value.
LTF FTF kredit dan pembiayaan properti.
Baik rumah tapak, rumah susun, serta ruko rukan.
Bagi bank yang memenuhi kriteria NPL NPF tertentu.
Dan menghapus ketentuan pencairan bertahap properti inden.
Untuk mendorong pertumbuhan kredit di sektor properti.
Dengan tetap memerhatikan.
dengan tetap memerhatikan prinsip kehatian dan manajemen risiko
Berlaku efektif 1 Januari 2022 sampai dengan 31 Desember 2022.
Keenam, memperkuat kebijakan transparansi suku bunga dasar kredit SBDK.
Dengan pendalaman asesmen transparan.
Baru per sektor dan subsektor ekonomi.
Lebih lanjut dapat dilihat dari lampiran siaran pers ini.
Ketujuh, menetapkan implementasi BI Fast tahap pertama.
Mulai minggu kedua Desember 2022.
Dengan kebijakan penyelenggaraan yang mencakup.
Serta skema harga yang akan diumumkan.
Pada tanggal 22 Oktober.
Kedelapan, memperpanjang masa berlaku kebijakan kartu kredit.
Untuk batas minimum pembayaran kartu kredit sebesar
Dari total tagihan sampai dengan 30 Juni 2022.
Penurunan nilai denda keterlambatan pembayaran kartu kredit.
Sebesar 1% dari outstanding atau maksimal Rp100.000.
Sampai dengan 30 Juni 2022.
Kesembilan, mengakselerasi implementasi penggunaan.
Dalam memfasilitasi perdagangan dan investasi.
Dengan memperkuat sinergi bersama.
Pemerintah, KSSK, Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Perbankan, dan dunia usaha.
Memperluas dukungan kepada pemerintah.
Dalam memfasilitasi promosi investasi dan perdagangan.
Dengan negara negara mitra utama.
Pada Oktober dan November 2021 ini.
Akan diselenggarakan promosi investasi dan perdagangan.
Bersama pemerintah di Jepang, Uni Emirat Arab.
Tiongkok, Australia, Amerika Serikat, Inggris, Rusia, Bulgaria, dan Singapura.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi.
Kebijakan dengan pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Dalam rangka menjaga stabilitas sistem keuangan.
Dan meningkatkan kredit dan pembiayaan kepada dunia usaha.
Pada sektor sektor prioritas.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi, ekspor.
Serta inklusi ekonomi dan keuangan.